Jadi harus sama hati-hati semuanya. Gitu atuh Neng, Neng keluar. Jadi Om Dudung teh tidak perlu pamitan ke dalam. Neng, Om Dudung teh mau pamit sama Neng. Mudah-mudahan Om Dudung teh mau berjuang, berperang.
Dan mudah-mudahan kita ketemu lagi ya.
Neng doain buat semuanya.
Supaya semuanya baik-baik aja. Amin.
Aku tuh pasti ngedoain kamu selalu setiap saat.
Kamu tuh harus sadar diri ya.
Gak usah sok sok jagoan deh.
Gak usah banyak-banyak ke depan ke depan gitu.
Kamu kalau mau berantem di belakang aja.
Nanti kamu digebuk.
Benjol-benjol bengkak kayak dado.
Kalau mau berantem nih ke depan nih.
Minta bantuan aja sama si Boy.
Tuh kan, kamu.
Suka ngeremehin kemampuan aku sih.
Ya gimana aku kurang yakin?
Pikirin ya, Beb.
Kamu baru dipukul tuk sama Tante Rere gitu aja kamu jatuh.
Gimana lagi nanti sama tuh yang badannya gede-gede gitu kayak Kobar.
Udah, pegang ya.
Ini buat kamu nanti.
Jangan dilepas, ntar kamu kenapa-napa lagi.
Ya, yang Megan.
Tapi aku tuh nanti mau berantem beneran, bukan mau tembak tembakan.
Ya aku juga tahu kali.
Kamu cerdas banget deh.
Aku makin cinta jadinya.
Yaudah, semoga dengan pistol ini ditambah cinta aku.
Bukan Abah doang yang balik, tapi motor kamu juga.

ngon mr bark ah
Tapi aku sama Bu Devi.
Sebentar lagi perempuan yang aku cintain.
Akan menjadi milik orang lain.
Jangan sampai ya Allah.
Aku gak mau kehilangan Bu Devi.
Tolong ya Allah.
Bu Devi kenapa sih harus milih Chandra?
Dan bukan milih saya.
Apa sih kelebihan Chandra dibanding saya?
Dia cuma menang ganteng doang.
Tapi kalau rasa cinta.
Kasih sayang dan perhatian.
Pasti besaran saya.
Chandra mah disuruh jemput aja sering gak dateng.
Gak disuruh jemput juga selalu jemput.
Udah gitu si Chandra mah tampangnya juga pelit.
Ngapain juga sih?
Harus nikah sama orang pelit.
Ntar sengsara, Bu.
Saya pasti akan bahagiain ibu.
Pak Amir dari tadi melongo-melongo.
Kayak orang kesambet.
Calon bini orang juga.
Kasian Pak Amir.
Saya sih ngertiin banget perasaannya.
Tidak dilirik sama sekali lagi.
Saya harus hibur Pak Amir nih.
Saya harus jadi Dewi penyelamat buat Pak Amir.
Dari tadi bengong aja sih.
Memang udah selesai kerjaannya?
Saya sih paham, Pak Amir.
Gara gara Bu Devi mau nikah.
Udah, ikhlasin aja.
Saya sih siap.
Ngegantinya Bu Devi.
Untuk hatinya Pak Amir.
Saya yang belum siap.
Emang gampang bikin napas buatan buat Bu Dona.
Lo semua yakin?
Udah nggak ada lagi barang-barang curian yang tertinggal.
Semuanya sudah diambil sama teman.
Udah menuju ke sini, Bang.
Malahan si Chandra bawa anak buahnya juga, Bang.
Lo bantuin gue.
Dan lo semua.
Kita harus bersiap-siap menghadapi mereka.
Tidak boleh tidak ada yang tidak siap.
Kita hajar mereka.
Gue khawatir banget nih.
Takut Mondi sama yang lainnya.
Apalagi si Kobar kan orangnya licik banget.
Gue takut nanti bebek gue babak belur.
Terus gimana dong?
Gue juga takut kalau My Hero Dado kenapa-napa.
Eh, guys, gimana kalau kita susulin mereka aja?
Kita pantau dari kejauhan.
Jadi kalau nanti ada apa-apa kita bisa langsung lapor polisi.
Tapi kita ke sananya naik apa?
Gue juga gak bawa motor.
Masa kita tricing sama Raya sama elo, Mek?
Nanti adanya kita diomelin sama polisi kan gak boleh tahu itu melanggar peraturan.
Iya juga sih.
Bujuk dicinta langsung tiba ini namanya.
kok sepi amat
kebetulan lo dateng
hah kebetulan lo dateng